BKKBN, ibu-ibu senang sama beliau.
Ya, karena beliau ini ngurusi keluarga berencana dan stunting.
Dan yang terakhir Hendrar Prihadi, saya suka lupa.
Pak Andi Wijayanto itu putranya Pak Theo Safei.
Di PDI sampai PDI Perjuangan.
Terus ada Pak Andika Perkasa.
Kok ternyata banyak fans ya.
Jadi agak curiga ya.
Beliau tadinya kan apa itu Panglima TNI.
Lalu Pak dari sejarah Profesor Asvi Marvan Adam.
Beliau ini kalau mau ditanya soal sejarah itu, aduh, hebat sekali.
Sudah bolak-balik maunya ikut ke BPIP, Pak Muhammad Sobari ini.
Tapi saya suka kalau beliau masuk karena orangnya sangat apa ya?
Lalu Pak Rudi S. Kamberi.
Petrus Haryanto, dan aduh ini banyak sekali.
Nah, di ini mana ini?
Terus kalau di kita ada Mbak Puan.
Saya bilang pada Mbak Puan apa? Sebagai